Anda menyaksikan segmen ekonomi dan bisnis dalam CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Joko Widodo meninjau perkembangan pembangunan infrastruktur Labuan Bajo.
Agenda hari pertama kunjungan kerja Jokowi merupakan tindak lanjut.
Dari rencana pengembangan sektor pariwisata Nusa Tenggara Timur,
Khususnya di Labuan Bajo?
Presiden Joko Widodo akan memperkuat peran pemerintah Kabupaten Manggarai Barat.
Serta Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Yakni dalam mempercepat pembangunan pariwisata di Labuan Bajo hingga Pulau Flores.
Dalam kunjungannya, Jokowi menyebut akan menghentikan Badan Otoritas Pariwisata Labuan Bajo Flores.
Langkah ini jika kehadiran lembaga tersebut tidak bermanfaat bagi masyarakat.
Badan otoritas tidak memberikan keuntungan pada rakyat, nggak usah. Masyarakat nggak mau, stop. Udah. Ya, saya sampaikan kalau tidak, stop. Udah gampang. Ya, masyarakat nggak mau stop karena di sini juga ada bupati, ada.
Labuan Bajo merupakan satu dari empat destinasi pariwisata super prioritas pemerintah.
Perencanaan pembangunan di kawasan ini jelas menguntungkan.
Selain itu, rencana pembentukan dua kawasan ekonomi khusus di Manggarai Barat.
Yakni KEK Tanah Naga dan KEK Tanah Mori pun akan didukung penuh oleh pemerintah pusat.
Kunjungan wisatawan di Labuan Bajo selalu meningkat.
Pada 2018, Labuan Bajo dapat menarik kedatangan sebanyak 121.
1.400 wisatawan mancanegara.
Angka tersebut naik 150% lebih dibandingkan tahun 2017.
Capaian tersebut pun berbanding lurus dengan peningkatan pendapatan asli daerah atau PAD Labuan Bajo.
Pada 2017, Labuan Bajo berhasil meraup 70 miliar rupiah.
Pendapatan tersebut meroket tajam hampir 100% di 2018.
Dengan torehan menembus hingga 135 miliar rupiah.